Danum harus melindungi Bunga.
Danu harus bisa mengendalikan Bunga.
Supaya Bunga tidak menjadi siluman buaya putih.
Pak, gimana kalau misalnya kita
Kamu udah besar, nak.
Jadi bapak sama ibu ini dulu tinggalnya itu deket Seinaga.
Iya, sekitar 1 tahun lah ya, Pak, kita pernah tinggal di sana.
Tapi semenjak ada teror dari siluman buaya itu, kita memutuskan untuk tinggal di kota.
Enggak, tapi gimana dengan pemuda itu, Pa?
Masa dia tiba-tiba hilang dari kamar UGD?
Dia bukan hilang, Ma, tapi dia kabur waktu kita di luar. Ya mungkin aja dia takut ditagih sama rumah sakit, ya kan?
Tapi Pak, susternya kan masih ada di ruang UGD. Terus katanya juga pemuda itu tiba-tiba ngilang.
Dan kita juga kan dengar sendiri, Pak, kalau misalkan dia bilang dia berasal dari.
Istana Ratu Buaya. Mama tuh khawatir, Pa. Jangan-jangan pemuda itu ada hubungannya dengan siluman buaya yang ada di kamar mayat.
Aku tidak bisa kabur dari istana Maharani Syekh.
Karena kakiku telah diikat oleh gelang kerincing.
Kami apak tahu.
Rupanya gelang kerincing itu.
Yang menjadi portal penghalang Apak menemukan kau.
Bagaimana kamu bisa terlepas dari gelang kerincing itu?
Aku tak sengaja menyentuh tempat penyimpanan ari-ari. Lalu tiba-tiba aku dirasuki oleh kekuatan aneh dari ari-ari itu.
Ari-ari itu pun menghilang. Dan pada saat yang bersamaan juga, gelang kerincing di kakiku pun terlepas. Iya. Ari-ari itu.
Siapa dia? Datu Ratungga. Putra Datu Kumbara. Ratungga! Apa yang kau lakukan terhadap putraku? Supaya kalian tahu, anak kalian ini sudah
Bukan lagi manusia biasa. Dia manusia setengah siluman. Tenang, Danu. Aku hanya mengujimu.
Jika kau dalam amarah, kau akan menjadi buaya putih. Tenangkan dirimu.
Hawa siluman dalam dirimu. Danu! Danu! Buaya putih di Sungai Naga bukanlah buaya sembarangan, melainkan buaya jadi-jadian, alias buaya siluman. Ketika Ranum hamil, kami sudah berusaha meronta.
Merontokkan aura siluman yang ada di ari-arinya.
Hijau. Seharusnya ari-ari itu harus dibuang ke kawah gunung berapi.